Kasus pelanggaran lalu lintas yang menyeret siswa sekolah dasar di Jember turut disorot Lembaga Perlindungan Anak Jawa Timur.
Apalagi status bocah 12 tahun itu kini menjadi terdakwa.
Putusan pemidanaan dinilai terlalu tergesa-gesa.
Siswa kelas 6 di sebuah sekolah dasar di Kecamatan Panti Jember ini masih terus menjalani proses hukum.
Status terdakwa yang disandangnya tentu berdampak pada psikologisnya yang masih di bawah umur.
Sekretaris Lembaga Perlindungan Anak Jawa Timur Isa Ansori menilai penetapan status terdakwa pada kasus ini terlalu tergesa-gesa.
Karena kasus ini bukan tergolong pidana berat.
LPA Jawa Timur akan melakukan pendampingan agar sang bocah terbebas dari vonis penjara.
Informasi tentang pemidanaan ini kan sebenarnya terlalu tergesa-gesa kan.
Artinya putusan keputusan kemudian menjadikan ini pemidanaan itu kan terlalu tergesa-gesa.
Karena kasus menggunakan sepeda motor itu kan bukan kasus.
Sehingga menurut saya kalau sampai kemudian itu terjadi upaya pemindanaan.
Saya kira LPA akan menjadi bagian untuk melakukan upaya pendampingan supaya polisi segera membebaskan.
Karena di sana tidak ada unsur kriminalitas yang dilakukan.
Kasus pelanggaran lalu lintas antara sebuah mobil dengan sepeda motor di Jember, Jawa Timur.
Dengan terdakwa seorang siswa sekolah dasar menyita perhatian.
Selain usianya yang masih tergolong anak-anak, dalam kasus tersebut terdakwa dianggap sebagai korban dari kasus tersebut.
Kasus pelanggaran lalu lintas dengan terdakwa seorang bocah berusia 12 tahun ini terjadi di Jember, Jawa Timur.
Kasus bermula saat AY mengendarai sepeda motor pada 12 September 2016.
AY yang saat ini membonceng temannya berusaha menyalip kendaraan di depannya.
Dan justru tertabrak sebuah mobil dari arah berlawanan.
Kecelakaan itu membuat AY dan temannya mengalami luka.
Pengendara mobil tidak memperkarakan keduanya dan bersedia bertanggung jawab membiayai pengobatan.

namun orang tua bocah menganggapnya sebagai sepeda motor
Menganggap bantuan yang diberikan pengendara mobil tidak setimpal.
Dan lantas memperkarakan kejadian tersebut.
Dalam proses hukum justru siswi kelas 6 SD ini yang menjadi tersangka.
Unit Laka Lantas Polres Jember menilai Ayu melakukan pelanggaran karena melintasi marka jalan.
Hingga menyebabkan terjadinya kecelakaan.
Terdakwa kini tengah menjalani proses sidang.
Jika nantinya hakim menjatuhkan penjara,
Ayah terdakwa mengaku siap untuk menggantikan posisi anaknya untuk menjalani masa hukuman.
Saya sekarang tidak sedih, Pak. Saya bangga kok sekarang ini.
Diteruskan perkara ini ya bangga sudah, Pak. Tidak apa-apa.
Masalahnya kan risikonya orang tua nanti itu.
Kalau anak-anak kan di bawah umur mungkin kan tidak kira anu, Pak, tidak kira di penjara kan gitu.
Artinya kalau semisal harus dipenjara, Ayu mau diganti bapak.
Iya, tetap saya yang mengganti.
Kasus ini kini tengah proses diversi.
Yakni pengalihan penyelesaian perkara anak dari proses pengadilan pidana.
Ke proses di luar peradilan pidana.
Sufiani Tanjung, CNN Indonesia.